Partai Persatuan Pembangunan atau P3 menggelar Musyawarah Nasional Alim Ulama di Semarang, Jawa Tengah.
Kegiatan ini digunakan P3 untuk meminta saran para ulama untuk menentukan kriteria calon wakil presiden.
Yang mendampingi Joko Widodo dalam pemilihan presiden 2019.
Munas Alim Ulama P3 ini digelar di Hotel Patra Jasa Semarang pada Jumat siang.
Pembukaan dilakukan oleh Ketua Umum P3 Romahur Muzi.
Salah satu ulama yang hadir adalah Kiai Haji Maimun Zubair dari Rembang.
Kegiatan ini akan dimanfaatkan P3 untuk meminta saran dari para ulama.
Untuk mencari sosok wakil presiden yang dinilai pantas mendampingi Joko Widodo pada pemilihan presiden 2019.
P3 tidak merujuk pada nama figur, tapi merujuk kriteria yang harus dimiliki figur tersebut.
Mendengarkan evaluasi dari para ulama kita dari 34 provinsi atas dukungan P3 tersebut.
Dan kemudian apa-apa yang masih kurang dari pemerintahan ini.
Untuk menjadi agenda-agenda keumatan yang kita titipkan kepada Pak Jokowi ke depan.
Sekaligus kita di sini juga mendengarkan arahan para ulama terkait figur-figur.
Atau kriteria-kriteria seperti apa yang pantas untuk mendampingi Pak Jokowi ke depan.